Itu prima kembali dan bahkan lebih baik dari hasil 2018.
Karena kan memang waktu itu lagi fit-fitnya.
Terakhir, pindahkan ke bidang datar.
Kurang lebih 1,5 lebih lah. Oh.
Bisa sampai lahan parkir dan tidak bisa lalu lalang di dalam kawasan wisata. Setelah revitalisasi.
Yang all star tuh yang dari scrimmage scrimmage itu dipilih.
Tidak lepas dari pertanyaan, stall makanannya apa aja gitu.
12 mutiara. Setiap pintu terbuat dari satu mutiara.
Nggak ada maksa. Jadi saya pengen, karena saya dari kecil suka organisasi, Mbak. Saya pernah ikut lomba.
Setelah itu bahan yang telah tercampur ditambahkan mikroba fermentor dan didiamkan selama 21 hingga 30 hari.
Tetapi kalau sampai 300%, 500% berarti kan ada kesalahan dalam definisi.
Karena banyak sekali rakyat kita yang penghasilannya hanya 1 juta rupiah sebulan.
Begitu juga Puri, kalau kita undang pada saat ada acara-acara keagamaan di Kecicang juga beliau datang.
Jadi mungkin 60% timnya, 40% Pembalapnya gitu. Tim pembalapnya.
Bukankah ini juga salah satu dari akar permasalahan itu?
Itu dibutuhkan untuk kondisi seperti ini itu 8 lajur.
Karena risiko hujan lebat dan angin kencang.
Selama proses pembakaran itu juga, kita harus memastikan agar kondisi api stabil.
Tidak dapat dipungkiri terjadi akibat adanya pandemi beberapa waktu lalu.
Tapi itulah pertama mungkin FIA juga menyuruh IMI membuat Komisi Women in Motorsports. Komisi
Perlu diingat, menjalani hidup juga merupakan kompetisi.
Kita ngenalin kalau dunia balap ini tuh terbuka untuk kalangan perempuan dan nggak harus jadi pembalap gitu.
Jadi peradilan acara konstitusi itu apa?
Megawatt dan juga investasinya miliaran dolar.
Ya, jadi memang ini terjadi tabrakannya itu antara rangkaian kereta api Turangga ya.
Ada Kevin Ardilova, Dimas Maditya, ada Muhammad Khan juga.
Meski tampak hanya usaha kecil, tapi bubur ayam ini cukup menjanjikan.
Tapi angket ini kan bolanya di PDIP, Bang Rey. Kita masih wait and see juga.
Ada banyak nilai moral dari kisah pewayangan yang bisa kita ambil hikmahnya.
Ya.
Iya, benar. Jadi harus adanya kesempatan, harus adanya kesiapan.
Dengan menyertakan peserta yang lebih muda dan sebagian besar adalah perempuan.
Mereka bisa munculin motor, bisa munculin mobil, bisa munculin sepeda, kartu mungkin, bahkan benda-benda kecil.
Bisa melakukan scan barcode untuk QRIS.
terkait siaran dan pelayanan audio kami.
Selanjutnya sagu akan diaduk menggunakan air panas.
Apakah sama? Apakah nanti kemudian Kompolnas akan berusaha mencari informasi sendiri atau menggunakan yang ada dari polisi?
Setiap ada masalah dia menggunakan kekerasan.
Dengan memperhitungkan masa inkubasi COVID-19.
Badan Pemberantas Narkoba atau Drug Enforcement Agency mengungkapkan bahwa negara tersebut.
Nusantara Sehat itu kolaborasi dokter, dokter gigi, pelayanan kesehatan.
Wujudnya seperti apa nanti di DPR, apakah jadi angket atau tidak?
Maka relevan bagi kita untuk kita tinjau bagaimana pengasuhannya.
Fungsi utama kita memang fokusnya itu di pelestarian alam untuk menjaga kestabilan iklim.
Iya kontennya, di situ ada taruhannya kan.
Yang sudah berdiri sejak setelah tidak lama kita merdeka.
Cuman kenapa saya milih NSA ya karena NSA doang yang bisa janjiin ke saya kalau misalnya Stapac balik kapan pun itu saya bisa kembali ke Stapac. balik Iya.
Kita buat antisipasi lah, karena kan udah muncul virus yang baru nih.
Oh, ternyata ada Karl Malone dulu juga Lakers hire. Iya.
Itu game pertamanya apa? Main?
Sudah semasif apa ini diterapkan?
Bahwa masing-masing cawapres besok pasti akan menampilkan gimmick-gimmicknya.
Kita perlu dorong untuk peningkatan produksi.
Selesai menyiapkan tungku, selanjutnya saya bersama pekerja menyiapkan ikan beong yang akan diolah.